Di mana ratusan bonek datang ke Jakarta.
Supporter setia Persebaya Surabaya atau juga Bonek Mania ini.
Menjamin tidak akan membuat risuh saat menjalankan demonstrasi di Jakarta.
Stasiun Pasar Turi Surabaya.
Senin malam dipenuhi ratusan supporter Persebaya Surabaya.
Yang berjuluk Bonek Mania.
Sebanyak 400 bonek mania akan menuju Jakarta melalui stasiun ini.
Mereka akan menuju Jakarta untuk melakukan demonstrasi di kantor PSSI.
Bonek menjamin tidak akan membuat ricuh saat melakukan aksi.
Aksi ini dilakukan untuk memperjuangkan hak Persebaya Surabaya.
Agar kembali ikut kompetisi di tahun 2017.
Hubungan masa lalu yang kelam antara Bonek dan pendukung Persija Jakarta.
The Jackmania dikhawatirkan akan menyebabkan kericuhan besar.
Kami akan menjamin karena bonek sudah terlatih dan terdidik dalam kesadarannya itu.
Berkali-kali kita sering unjuk rasa. Ya minim gitu.
Minim gesekan macam-macam.
Bisa dipastikan kami bertanggung jawab penuh atas apa pun yang terjadi di sana.
Dan kami tetap akan menghimbau kawan-kawan untuk tidak melakukan kekerasan apa pun.
Vandalisme di Jakarta, jaga namanya Persebaya.
Itu komitmen kami semuanya semacam itu.
Untuk sekarang ini kita sama tidak ada pengusulan.
Cuman kita belum ada kesepakatan secara hitam di atas putih untuk damai belum.
Cuman kita sudah menjalin hubungan yang
Sebagian bonek kini telah berada di Jakarta.
Mereka akan bersama-sama dengan bonek yang berangkat dari Surabaya untuk menggelar aksi di Senayan.
Demonstrasi di Jakarta rencananya digelar selama 2 hari, pada tanggal 2 hingga 3 Agustus di dua titik yang berbeda.
Dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Vina Simanjuntak.
Selamat pagi, Vina.
Apa saja menurut pantauan Anda sampai dengan saat ini persiapan dari demonstrasi yang dilakukan oleh Bonek?
Ya, selamat pagi Seril dan pemirsa.
Saat ini saya sedang berada di Stadion Tugu, Jakarta Utara.
Tepatnya tempat para supporter Persebaya Bonek.
Menginap sejak kemarin.
Ya, seperti yang Anda lihat di belakang saya, mereka masih ada yang tidur.
Bahkan dari tadi malam juga, dari tadi pagi maksud kami jam 4 pagi tadi.
Mereka sudah ada yang sampai ke Jakarta dan sampai dengan saat ini tidak ada yang tidur.
Ya, untuk persiapan dari mereka sendiri, dari para supporter, maksud saya para bonek.
Mereka mengatakan bahwa tidak begitu banyak persiapan.
Khusus selain mempersiapkan harapan mereka agar klub kesayangan mereka tetap diikut sertakan pada ajang kompetisi bergengsi PSSI untuk 2000.
Dengan koordinasi di lapangan sendiri saat ini, begitu, apakah mereka juga berkoordinasi dengan keamanan yang ada di sana?
Ya, seperti yang saya dapati.
Di lapangan bahwa di sini sudah juga bersedia sekitar 202 personil dari Polda Metro Jaya.
Untuk mengamankan sekitar 900 lebih bonek yang datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Ya, seperti itu, Sheryl.
Baik, Vina, menurut Bonek sendiri bagaimana dan apa sih sebenarnya rencana dari mereka supaya tidak ribut dengan Jakmania?
Tadi saya sempat bercakap-cakap juga dengan para pengaman, ini yakni pihak polisi dan juga beberapa supporter bonek.
Mereka mengatakan bahwa sebenarnya tidak ingin melakukan kericuhan.
Mereka hanya ingin memperjuangkan klub kesayangan mereka untuk tetap diikut sertakan pada ajang-ajang bergengsi di tahun 2017 nanti.
Dan begitu senada dengan hal tersebut.
Pihak kepolisian juga mengatakan telah mempersiapkan ya tadi itu sekitar 202 personil dari berbagai.
Dari berbagai, maksud saya dengan mengenakan seragam maupun tidak mengenakan seragam untuk turut mengamankan.
Dan ikut berbicara untuk tidak melakukan hal-hal anarkis seperti itu.
Baik, terima kasih banyak Vina Simanjuntak.
Semoga memang tidak terjadi kerusuhan apa pun.
Antara Bonek dan juga Jakmania nantinya. Terima kasih sekali lagi, Vina Simanjuntak yang melaporkan dari Jakarta. Baik, ratusan pendukung Persebaya 1927 yang dikenal dengan sebutan Bonek atau juga Bondo Nekat ini berangkat dengan kereta api dari Stasiun Gubeng, Surabaya menuju ke Jakarta hari Senin siang. Mereka akan berunjuk rasa di kantor Kementerian Pemuda dan juga Olahraga dan
terima kasih sekali lagi vina simanjuntak yang melaporkan dari jakarta
Kantor Kementerian Pemuda dan Olahraga. Mereka juga akan
Berunjuk rasa pada Kongres Luar Biasa PSSI yang diselenggarakan di Jakarta 3 Agustus.
Polrestabes Surabaya dibantu Polda Jawa Timur memantau perjalanan Bonek sampai ke Jakarta.
Ratusan anggota Polda Jawa Timur ikut naik kereta api bersama para bonek.
Keberangkatan ratusan bonek ini dibagi menjadi tiga gelombang.
Beberapa hari lalu sekitar 250 bonek sudah terlebih dahulu sampai di Jakarta.
Pada pemberangkatan gelombang kedua Senin siang, sekitar 300 bonek berangkat.
Kelompok terakhir berangkat ke Jakarta pada Senin malam dengan kereta api dari stasiun Pasar Turi. Muhammad Yanuar.
Rudin, Surabaya. Kapolda Metro Jaya memantau langsung keberadaan ratusan supporter Persebaya Surabaya atau Bonek yang ditampung di Stadion Tugu Koja, Jakarta Utara hari Senin sore. Keberadaan ratusan bonek ini merupakan bagian dari rombongan besar yang rencana
KLB PSSI di Ancol 2 sampai dengan 3 Agustus mendatang. Setibanya di Stadion Tugu Koja, Senin sore, Kapolda Metro Jaya Irjen Mucing Iarto langsung meninjau keberadaan ratusan bonek.
Selain memastikan langsung keberadaan Bonek, Kapolda Metro Jaya juga menyempatkan untuk berbincang-bincang dengan para supporter klub sepak bola asal Surabaya itu.
Pemantauan ini termasuk memastikan fasilitas yang disediakan selama para bonek di Stadion Tugu, di antaranya keberadaan tempat mandi cuci kakus atau MCK.
Mengamankan mereka supaya mereka tidak menjadi liar, gerombolan yang tidak berkaruan.
Kita jadikan satu.
Makanya kita koordinasi dengan pihak Pemda supaya menyiapkan MCK, menyiapkan air bersih dan sebagainya.
Itu maksudnya itu.
Nah, saya ke sini ngontrol itu.